Komisi 8 DPR RI menggelar rapat dengan Dirjen Penyelenggara Haji Umroh Kementerian Agama.
Kepala BPKH, dan Kepala Pusat Kesehatan Haji.
Dalam rapat tersebut, Komisi 8 DPR RI akan mempertimbangkan berbagai formulasi biaya.
Yang bisa ditekan agar biaya naik haji dapat angka yang realistis.
Anggota Komisi 8 DPR RI dari fraksi Partai Demokrat, Nanang Samodra mengatakan.
Perlu dipikirkan komponen biaya yang dapat ditekan atau dicari solusi seperti.
Akomodasi, transportasi, penginapan, dan konsumsi.
Itu ada tiga komponen yang kira-kira bisa kita turunkan.
Satu, transportasi, dua, akomodasi, tiga, konsumsi.
Nah, ketiga komponen ini sangat vital karena variabelnya paling gede, paling besar.
Jadi kalau itu bisa turun, ya mudah-mudahan bisa membantu masyarakat.
dalam rapat ini komisi delapan dpr ri akan mempertimbangkan berbagai formulasi biaya
RI menyimpulkan bahwa pemerintah harus menurunkan harga komponen.
Serta melobi pelaksanaan haji menjadi 35 hari.
DPR juga meminta BPKH menjelaskan kondisi keuangan sehingga bisa membuat proporsi yang seimbang.
Maka kami berharap bahwa haji kita tahun ini tidak terlalu memberatkan jamaah.
Proporsi 70-30 menurut kami tahun ini belum pantas untuk diberlakukan. Karena
Jamaah kita masih di dalam sistem awal, sistem yang berlaku sekarang.
Bahwa mereka mendaftar baru dengan setoran 25 juta.
Sementara itu yang akan dilunasi 44 juta, itu terbalik sekali.
Belum bisa diberlakukan pada tahun ini.
Jika ongkos naik haji ingin dinaikkan.
Kenaikan dari 39 juta menjadi 69 juta rupiah.
Maka hal itu perlu dilakukan secara bertahap.